Pengungsi gempa Lombok yang terserang malaria di Kabupaten Lombok Barat terus meningkat.
Dari 50 kasus pada 3 September lalu, kini melonjak menjadi 103 kasus yang tersebar di 28 dusun dan 10 desa di Kecamatan Gunung Sari, Lombok Barat.
Jajaran kepolisian Resor Mataram membantu warga melakukan fogging dan menerjunkan tim kesehatan untuk melokalisir penyebab kasus tersebut.

Ada kemungkinan penyebaran kasus tersebut karena para pengungsi tinggal di tenda pengungsian.
Beberapa pengungsi di Desa Bukit Tinggi, Kecamatan Gunung Sari dan di beberapa lokasi lain tinggal di tenda pengungsian tidak jauh dari kandang ternaknya.
Apalagi penderita malaria terutama anak-anak masih dibiarkan berkeliaran tanpa perawatan memadai dari orang tua.
Malaria ini ya? Iya, ini dua-dua. Oh, dua-duanya. Pengecekan nih. Waktu pengecekan itu. Kondisinya sekarang seperti apa, Pak? Gimana? Masih. Oh, masih ya?
Kalau malam gimana dia, Pak? Rewel?
Terus tetap tidur di pengungsian ini, di tenda-tenda ini, Pak?
Tetap tetindoq. Kita tindoq.
Jajaran kepolisian Resor Mataram memberikan bantuan fogging di tenda-tenda pengungsian warga yang tersebar di sejumlah lokasi.
Jajaran Polres Mataram juga memberikan bantuan pengobatan gratis kepada warga di sekitar lokasi.
Ya, walaupun hidup di tenda pengungsian, untuk tetap memperhatikan kebersihan.
Ya, kebersihan, kemudian juga ya kerapihan, gitu. Terutama pakaian-pakaian yang sudah tidak terpakai untuk tidak digantung.
Karena di situlah ya, nyamuk akan bersarang.
Saat ini warga sudah mendapatkan bantuan kelambu sebanyak 35 buah.
Pemerintah Kabupaten Lombok Barat berharap ada 10.000 kelambu.
Agar semua warga bisa mendapatkannya.
Sementara pemerintah Kabupaten Lombok Barat masih menelaah untuk meningkatkan kasus tersebut menjadi kejadian luar biasa.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat.
Untuk mengetahui informasi pasca gempa di Lombok terbaru, telah terhubung bersama kami.
Jurnalis Transmedia lalu Rahmat Juniadi.
Selamat sore, Rahmat.
Ini dalam upaya rehabilitasi yang sedang berlangsung pasca bencana.
Kemudian masyarakat khususnya pengungsi dihadapkan dengan wabah malaria.
Ini bagaimana kondisi ini bisa terjadi seperti ini, Rahmat?
Karena ada faktor sanitasi yang terlihat cukup abai bagi masyarakat pengungsi di sana.
Ya, terima kasih Ferdi.
Dapat saya laporkan bahwa memang kondisi pengungsian di sejumlah tempat di Kabupaten Lombok Barat,
Lombok Utara dan Kabupaten Lombok Timur yang terdampak gempa.
Memang sebagian di antara itu ada yang belum maksimal tersentuh oleh bantuan bantuan.
Seperti yang terjadi di Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat di beberapa lokasi.
Memang pengungsi terpencar di beberapa kampung yang memang sangat berdekatan dengan hutan-hutan yang ada di sana.
Jadi sanitasi termasuk juga kebersihan.
Dari tenda tenda pengungsian mereka itu cukup rentan untuk terkena berbagai macam penyakit. Ya.
Untuk saat ini tidak hanya malaria memang yang menyerang warga di sana.
Ada juga ISPA, diare, dan berbagai macam penyakit lainnya juga menyerang warga di sana.
Dan untuk saya laporkan bahwa hingga saat ini ada 103 korban terserang malaria di 28 dusun yang ada.

Dan saat ini memang sedang dicoba untuk melakukan penanggulangan.
Baik melakukan fogging ataupun pembersihan lokasi-lokasi yang diduga menjadi sarang nyamuk.
Anopheles yang menjadi penyebab malaria itu, Ferdi.
Rahmat, kalau kita lihat para pengungsi ini memang cukup.
Kelabakan dengan kondisi mereka saat ini dihadapkan dengan penyakit seperti ini.
Apakah penanganannya atau penanggulangan kasus penyakit-penyakit yang menyertai mereka ini sudah maksimal?
Anda lihat atau bagaimana? Apa kendala di sana?
Jadi saya dapat informasikan.
Bahwa memang kondisi di pengungsian itu memang cukup membuat kita menjadi prihatin.
Bahwa ada beberapa lokasi pengungsian warga terdapat kandang-kandang ternak yang sangat dekat.
Sekitar 2 sampai 3 meter dari lokasi pengungsian mereka.
Nah, ini menjadi penyebab utama juga terjadinya pemicu penyebaran penyakit-penyakit yang ada di sana.
Dan masyarakat juga pola hidup masih sangat sederhana.
Karena memang mereka mungkin karena kondisi yang berada jauh di lokasi kecamatan.
Yang saat ini masih berada di atas bukit, di pegunungan itu yang membuat penyakit mudah menyerang warga yang ada di lokasi. Ferdi.
Rahmat, untuk proses distribusi logistik sejauh ini seperti apa?
Dan bagaimana proses rehabilitasi khususnya bagi
Bangunan-bangunan rumah warga yang kemarin memang sempat ada persoalan untuk proses pendataan.
Ini sudah sejauh mana?
Ya, untuk proses logistik, pengiriman logistik memang sudah cukup lancar.
Tapi di beberapa lokasi memang warga masih sangat membutuhkan logistik itu.
Karena untuk persediaan mereka memang mulai menipis sekarang dan mereka mengharapkan untuk logistik yang baru lagi.
Mengenai rehabilitasi rumah, memang untuk saat ini dari 5.000 dana yang sudah ditransfer ke rekening masing-masing warga korban pengungsi gempa itu.
Memang belum ada yang bisa dicairkan.
Karena memang masih menunggu protap yang harusnya mereka jalani sebelum dana tersebut digunakan.
Jadi untuk saat ini warga memang cukup mengandalkan dana pribadi.
Ataupun bahan bahan sederhana yang masih bisa digunakan dari reruntuhan rumah-rumah mereka untuk membangun rumah-rumah sederhana di tempat mereka.
Karena mereka sudah mulai bosan di pengungsian.
Rahmat, tadi pagi kita juga tahu bahwa ada gempa susulan yang terjadi.
Apakah ini menimbulkan kekhawatiran baru bagi masyarakat khususnya pengungsi yang masih berada di tenda-tenda pengungsian atau bagaimana kondisi saat ini?
Ya, saya laporkan juga bahwa tidak hanya di
Titik lokasi gempa yang berada di Kabupaten Lombok Timur maupun Kabupaten Lombok Utara.
Tapi beberapa lokasi yang memang cukup jauh seperti di Lombok Barat dan Kota Mataram ini.
Menjadi keresahan warga gempa-gempa susulan tersebut.
Karena mereka yang memang bukan terdampak gempa secara langsung.
Banyak yang melakukan pengungsian di halaman halaman ataupun di lapangan lapangan yang ada di Kota Mataram maupun di Lombok Barat.
Membuat mereka hingga saat ini masih khawatir untuk kembali ke rumah masing-masing.
Baik, terima kasih. Lalu Rahmat Juniadi dari Mataram, Nusa Tenggara Barat.